Partai Demokrat berencana memberikan dispensasi kepada kadernya untuk mendukung pasangan Jokowi Ma'ruf Amin di pemilihan presiden 2019.
Bakal calon wakil Presiden Sandiaga Uno mengatakan dinamika internal dalam Partai Demokrat diserahkan sepenuhnya kepada partai.
Meski demikian, Sandi mengapresiasi sikap Sekjen Partai Demokrat yang kokoh berada di koalisi Prabowo Sandi.
Kita bahas di rapat sekjen. Pertama-tama kami mengapresiasi bahwa Pak Sekjen hadir dan dua kaki Pak Sekjen secara kokoh ada di koalisi Prabowo Sandi.
Keputusan pribadi masing-masing tentunya diserahkan kepada Partai Demokrat dan internal, dan kami akan hargai, apresiasi.
Tapi dua kaki Partai Demokrat kokoh.
Di koalisi Prabowo Sandi itu yang kami mendapat afirmasi kemarin, mendapat keyakinan dari Pak Sekjen.
Dalam 1-2 hari ini Pak Prabowo dan saya akan bersilaturahim dengan Pak SBY.
Dan juga kita ingin memantapkan langkah-langkah untuk menuju nanti penetapan tim pemenangan yang sifatnya lebih strategis, teknis sudah ditangani oleh tim Sekjen.
kabar pak sekjen
Partai Demokrat yang dianggap berdiri di dua kaki karena mengizinkan sebagian kadernya untuk memilih Jokowi dan Ma'ruf Amin disikapi dengan santai oleh Prabowo Subianto.
Hal tersebut dianggap biasa dalam politik.
Prabowo juga menambahkan dalam proses demokrasi tidak ada aturan soal siapa mendukung siapa karena semuanya bebas menentukan pilihan.